Saya cuma duduk diam di kantor, kalau saya hanya duduk diam di kantor, artinya saya tidak bekerja apa-apa. Jadi
Wakil Bupati Indramayu Lucky Hakim mengundurkan diri dari jabatannya.
Hal itu ia sampaikan melalui unggahan video yang tersebar di sejumlah media sosial.
Lucky Hakim beralasan dirinya malu karena tak bisa bekerja dengan benar dan enggan memakan gaji buta.
Dan kalau misalnya memang ternyata tidak bisa bekerja dengan benar sesuai dengan sumpah jabatan, ya terbaik adalah mundur.
Daripada kita tetap memfasilitasi diri sendiri pakai uang rakyat tapi tidak berbuat sesuai dengan yang diharapkan, sudah nggak apa-apa mundur.
Kepada Detik.com, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengaku sudah menghubungi Lucky Hakim secara langsung maupun melalui ajudan.
Namun belum ada respons.
Dia menyebut Lucky Hakim yang memutuskan mundur dari wakil bupati sulit dihubungi.
Bahkan menurut RK, Mendagri Tito Karnavian juga telah memerintahkan Lucky untuk menghadap.

Lucky Hakim pun merespons pernyataan Kang Emil itu juga melalui media sosialnya.
Luki justru mengaku tak tahu cara menghubungi Ridwan Kamil.
Dalam video itu, Lucky mengatakan alasannya yang lambat merespons panggilan Ridwan Kamil.
Ia mengaku tidak mendapat fasilitas lengkap sebagai Wakil Bupati Indramayu, baik asisten pribadi, ajudan, maupun protokoler.
Saya mau baca di berita online juga.

Sedang mengirim tim ke Indramayu.
Saya khawatir kalau misalnya di kantor, sampai di kantor mungkin nggak ada orang, Pak.
Karena kantor saya juga kan tutup, Pak.
Tidak ada aspri, tidak ada tukang ketik, tidak ada yang jaga, nggak ada ajudan protokoler.
Jadi saya khawatirnya suratnya mungkin ke sana, sayanya nggak tahu.
Izin, mohon maaf, Pak.
Saya akan men-DM nomor handphone saya ke Instagramnya Pak Gubernur.
Dan saya siap arahan berikutnya.

bupati ndramayu nina agustina bahtiar
Indramayu, Nina Agustina Bahtiar.
Angkat bicara terkait pengunduran diri Lucky Hakim saat bertemu media pada Jumat petang.
Nina menghargai atas sikap dan menghormati keputusan yang diambil Lucky Hakim.
Kembali lagi hak politik dan hak pribadi, Mas Lucky Hakim tidak bisa melanjutkan.
Ya, saya akan menghargai seperti itu.
Akan menghargai keputusan yang ada dan sekarang adalah kita ikutin dengan mekanisme yang ada.
Ya kan, prosedur-prosedur yang ada seperti apa untuk pengunduran dirinya.
Ia juga berterima kasih kepada Lucky.
Yang sejak terpilih menjadi pasangan bupati dan wakil bupati Indramayu.
Tim Liputan CNN Indonesia.